Ngomong yang jelas dong. Rizky, aku di mana? Aduh, aku juga nggak
Sepertinya ada yang nggak beres, Mas.
Surti baru aja menerima surat.
Isinya seakan-akan tahu kalau Mas Prabu.
Itu lagi kehilangan seseorang.
Apa kamu tahu pengirimnya siapa?
Apa Surti lihat?
Enggak, Mas. Surti nggak lihat.
Aku juga nggak tahu apa yang dimaksud.
Orang ini itu Zahira atau Amira, Mas?
Aku udah minta Surti.
Untuk menghubungi Zahira dan Arman.
Kalau ternyata Zaira baik-baik aja.
Berarti yang dimaksud orang ini.
Tapi kenapa orang ini menculik Amira?
Mas? Apa hubungannya? Apa maksudnya?
Terus dia bilang ini bayaran atas semua kesalahan Mas.
Apa sih maksudnya, Mas?
Saya sendiri juga nggak tahu, Aini.
Kamu harus dihukum.
Tapi bukan hukuman penjara.
Kamu tidak akan pernah menyangka.
Apa yang aku lakukan.
Untuk membalas semua perbuatan kamu.
Semua ini pasti ulah si pincang itu.
Mas masih di situ kan?
Saya akan cari tahu siapa pengirim surat itu.
Dan saya akan terus mencari Amira.
Kalau kamu bisa menghubungi Zaira nanti ya.
Apa si pincang itu yang sudah berani mengancam saya?
Tidak menculik Amira.
Tidak akan saya beri ampun orang itu.
yang nyuruh dia kayak gini
Kamu nyuruh Arman.
Nyetirnya kayak gitu-gitu.
Supaya aku bisa nempel sama kamu ya.
Terus kesannya kan nggak sengaja.
Padahal ya rencana kamu berdua.
Non, tolong jangan pergi sendirian, Non.
Lepasin aku, Man.
Mendingan sekarang kamu pergi dari sini.
Belum cukup ya kamu bikin aku malu depan Rizky.
Malah aku kesel banget, Man, sama kamu.
Lepasin aku, Man.
Eh, lu lihat nggak?
Sekarang Reza itu sedih, dia patah hati.
Semua gara-gara lo.
Lu bisa gak sih jaga perasaan dia sedikit aja?
Mana sih sikap gentleman lu?
Non! Eh, sebentar.
Apalagi? Lo bilang kan kalau gue nggak gentleman.
Kalau lo emang jantan, kalau lo emang gentleman,
Lo tunjukin dong semuanya.
Semua perasaan lo ke Zaira.
Jangan cuma bisa ngumpetin dalam hati.
Mati, habis itu.
Lo sakit hati.
Jujur ya, cara lo tuh norak banget tau gak?
Ayo dong, jangan jadi penakut.
Baru mikir kan?
Ayo, sekarang lo kejar.
Lo kejar Zaira.
Lo nyatain semuanya ke dia.
Akhirnya berani juga dinyatain cinta.
Non, non, non, non, dengerin aku dulu, Non.
Apa lagi sih, Man?
Aku udah bilang sama kamu, tolong jangan ikutin aku, Man.
udah sekarang lepasin aku
Ini penting, ini penting.
Non, aku mau ngomong sesuatu sama.
Apa sih, Man?
Sabar.
apa sih man

Sampai sekarang aku.
Apa sih, Man? Kamu ngomong
Sebenarnya Non.
Non, sebenarnya aku.

Bude. Man, Non Zaira lagi sama kamu gak? Iya, Bude. Kenapa sih? Kenapa sih? Eh, Man,
Kayaknya Amira diculik deh. Hah? Amira diculik?
Iya, tadi Bude dapat surat ancaman segala. Terus kata Nyonya Aini, kamu bantuin cari Amira, ya? Iya.
Tadi lo bilang Amira diculik. Gimana ceritanya?
Nggak tahu tadi Budi telepon terus dia bilang begitu. Amira diculik, Mat. Terus Bi Surti ngomong apa lagi?
Ya tadi juga kurang jelas, Non, tapi katanya dia ngeliat ada surat.
Tuan. Terus nyonya minta kita bantuin mereka.
Man, udah sekarang kamu tenang dulu, Man. Kamu harus sabar. Mudah-mudahan Amira nggak akan kenapa-napa.
Yaudah, sekarang aku temenin kamu cari Amira ya.
Mau ditemenin nggak sih, Man? Ayo.
Man, kita harus cari ke mana dong, Man?
Nggak tahu non, ini macet lagi.
Kamu tahu jalan alternatif?
Tapi ya aku mesti muter balik juga.
Kita harus cari Amira ke mana dong, Man?
Aku mendingan lari.
Daripada nunggu macet kayak gini.
Aku harus temuin Amira sekarang.
Aku harus bisa lepas dari sini sebelum orang itu datang.

Biar aku gampang dan cepat nelponnya. Aku ingat.
Sekarang. Waktu itu Rizky masukin nomornya jadi.
Speed dial angka 1. Coba aku pencet.

Rizky, aku di mana? Aduh, aku juga nggak.

Ayu, I, apa? Who are you? Amira, Amira. Rifki! Rifki! Ini kok teleponnya tiba-tiba mati ya?
Nggak sempat jelas lagi dia ada di mana. Jangan-jangan.
Amira kenapa-napa lagi.
Gue cari Amira di mana ya? Oh iya, gue tahu. Gue tahu gimana.

Aku harus bisa berusaha nyalain lagi. Siapa tahu.
Masih bisa.

Aku

amira kamu dimana
ngomong yang jelas dong

Aku.

gue gak sempet jelas lagi dia ada dimana
jangan jangan amira kedengaran apa lagi
Sampai jumpa.
gue tau gimana cara ngelacak dia dimana

siapa tau masih bisa